Kita beralih ke informasi lainnya.
Korps Marinir Angkatan Laut mengangkat Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto.
Sebagai warga kehormatan Marinir yang ke-37 di Malang, Jawa Timur.
Pengangkatan Marsekal Hadi sebagai warga kehormatan ini
Dilakukan dengan upacara khas dan atraksi militer Korps Marinir.
Dentuman meriam Howitzer 105 dan tembakan roket Vampire.
Menandai pembaretan Marsekal Hadi Tjahjanto.
Sebagai warga kehormatan Korps Marinir Angkatan Laut di Pantai Ngantep, Malang Selatan.
Prosesi acara ini berlangsung meriah dengan melibatkan 1.000 ratusan prajurit marinir.
Dimulai dengan Panglima yang dibawa ke lokasi dengan menggunakan kendaraan tempur LVT-7.
Yang diiringi beberapa tank amfibi BMP-3F alutsista terbaru milik Angkatan Laut.
Pengangkatan Panglima TNI sebagai warga kehormatan Marinir juga terasa istimewa.
Hal ini karena Korps
Baret ungu ini juga melakukan prosesi khas mereka.
Dua personel pasukan intai amfibi terjun bebas dengan membawa brevet dan baret.
Yang kemudian mendarat tepat di tengah formasi.
Setelah itu, Komandan Korps Marinir Mayjen Bambang Suswantono memasangkan baret ungu.
Dia juga menyematkan brevet anti teror aspek laut Detasemen Jala Malangkara.
Dan brevet kehormatan Trimedia Intai Amfibi kepada Marsekal Hadi Tjahjanto.
Marsekal Hadi Tjahjanto adalah orang ke-37 yang menjadi warga kehormatan Korps Marinir.
Anugerah ini pertama kali dilakukan terhadap Jenderal A.H. Nasution pada 19.
Tidak hanya dari Indonesia, warga kehormatan Korps Marinir pernah diberikan pada Komandan US Marine.
Jenderal James Conway. Kemudian Komandan Marinir Korea Selatan Lee Jong-ru pada September 2014.
Dan juga Raja Brunei Darussalam, Sultan Hasan Al-Bolkiah pada April 2003.
Khusus Panglima, warga kehormatan diberikan karena kontribusinya dalam pembentukan pasukan marinir wilayah 3.
Memang sudah sejak tahun 2004 sebetulnya kita sudah siap untuk mengembangkan organisasi, khususnya penambahan satu Pasmar lagi.
Dalam Rapim TNI kemarin, Bapak Panglima menyampaikan bahwa program 100 hari beliau salah satunya adalah
Pembentukan Pasmar 3.
Yang markasnya sudah disiapkan di Sorong, Papua Barat.
Penganugerahan ini juga dimeriahkan oleh atraksi militer yang menampilkan adegan penyerbuan.
Dan juga aksi penembak jitu.
Acara ditutup dengan defile pasukan dan kendaraan tempur dari Korps Marinir.